Ke informasi lain, Saudara, Forum Air Dunia atau World Water Forum ke-10 resmi dibuka hari ini.
Presiden Joko Widodo membuka forum yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Juga turut menyampaikan pidato pembukaan yang menyinggung perihal krisis air yang terjadi di dunia.
Forum tersebut turut dihadiri kepala negara hingga pejabat setingkat menteri. Hello, everyone.
Presiden Jokowi menekankan bila krisis air berlanjut, maka dunia akan mengalami berbagai krisis lain.
Seperti krisis pangan bahkan memicu perang.
Bisa kita bayangkan dari 72% permukaan bumi yang tertutup air.
Hanya 1% yang bisa diakses dan digunakan sebagai air minum dan keperluan sanitasi.
Juta petani kecil sebagai penyumbang 80% pangan dunia.
Diprediksi paling rentan mengalami kekeringan.
Tanpa air tidak ada makanan, tidak ada perdamaian, tidak ada kehidupan.
Oleh sebab itu, air harus dikelola dengan baik karena setiap tetesnya.